Selamat malam, debat pertama calon presiden dan wakil presiden telah usai digelar.
Ini salah satu agenda yang begitu ditunggu masyarakat sebagai referensi mereka dalam menetapkan pilihan.
Tak heran beragam ekspektasi pun bermunculan.
Lalu bagaimana hasilnya? Apakah debat calon pemimpin kita masih terjebak pada sensasi atau sudah lebih dalam merasuk ke substansinya?
Malam ini kami ajak Anda untuk meneropong panggung depan dan panggung belakang dari gelaran debat pertama Pilpres 2019.
Kalau dia masih dianggap masih bisa dan rakyat menghendaki dia karena dia punya kelebihan-kelebihan lain, mungkin korupsinya juga nggak seberapa.
Terorisme adalah merupakan kejahatan.
Oleh karena itu, terorisme harus diberantas sampai ke akar-akarnya.
Kita akan memastikan putra-putri terbaik bangsa yang difabel hidup untuk memenuhi potensinya.
Sampaikan penutup yang bernuansa menyejukkan.
Tolong elaborasi juga dalam kata penutup dua pesan utama, yaitu damai dan hal-hal positif.
Apa yang tersurat dan tersirat di pentas debat pertama Pilpres?
Kami membahasnya malam ini bersama sejumlah narasumber kelas 1.
Menggunakan istilah.
Ini agak paling top lah pokoknya di tanah air.
Asep Iwan Iryawan, Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti, Silih Agung Wisesa, Political Branding.
Ada Acep Iwan Saidi, pakar semiotika ITB, dan Ahmad Fahrudin, Presidium Jaringan Demokrasi Indonesia.
Bapak-bapak, selamat malam.
Mudah-mudahan saya tidak salah menyebut Asep dan Acep.
Kalau ini kita gabungkan, marketable nggak buat Jabar?
Nggak ngerti saya mah.
Mending jadi kabayan aja.
Oke, sekarang kita masuk ke substansi dulu deh.
Kemarin yang dibahas adalah hukum HAM, terorisme, dan korupsi.
Ya, kesimpulannya sih gampang, sederhana.
Gelaran menjadi hiburan.
Asalnya garang di media sosial, jadi garing di media televisi.
Itu aja semua kesimpulannya.
Kenapa bisa ngambil kesimpulan ini?
Kan udah dibatasin masalahnya, agak serius, Pak.
Nah, kalau bilang.
Kan dibicarakan tuh hukum, korupsi, HAM, teroris.
Artinya kan bagi 01 telah, sedang, akan.
Bagi 02.
Kan kalau bicara hukum luas segala macam.
Udahlah kita batasi yang paling gampang, korupsi.
Ada undang-undang korupsi.
Ada undang-undang HAM.
Ada undang-undang teroris.
Hukum itu batasannya sederhana, Fit.
Satu, ada regulasi, bagaimana implementasinya, bagaimana kontribusinya.
Ini kan didagangkan oleh 01 dan.
Nah, bagaimana jabaran dari tadi undang-undang korupsi?
Ya, sekarang paling gampang untuk korupsi.
Jawabannya kemarin apa coba yang terjadi?
Gaji naik yang satu.
Yang satu apa segala macam lah gitu kan.
Harusnya kontribusinya apa?
Yang telah itu ini.
Yang akan tuh ini.
Sedang tuh gini.
Jadi yang nomor dua misalkan, yang kalau saya tidak begitu, kan enaknya di situ.
Misalkan sebagai contoh gini, korupsi.
Ya nanti saya percepat undang-undang perampasan aset.
Itu kan nggak muncul.
Karena sekarang banyak koruptor-koruptor.
Memastikan perlindungan terhadap KPK misalnya.
Kepala KPK.
Kemarin saya katakan juga di stasiun TV sebelah.
Ini menjelang pemilihan komisioner KPK.
Karena penguatan KPK, kalau nguat-nguatin KPK gampang.
Minta aja ke Mak Erot, saya bilang kan.
KPK jelasin jadi lebih rinci.
nah seperti yang saya katakan
bahasanya harus implementatif
Akan ada lagi misalnya apa namanya hak angket misalnya.
Jadi mereka, oh kami akan bentuk nanti misalkan.
Kalau 01 kemarin kan Sri Kandi.
Saya pikir pasukannya Arjuna.
Jadi kan enak.
Jadi implementatif, konkret gitu.
Ini kan enggak cuma bahasa-bahasa seperti di kampungnya Pak Cecep dengan saya.
Itu yang korupsi gampang sebenarnya.
Atau misalkan masalah HAM.
HAM itu kan dulu juga udah ada masalah kan.
Nah, sekarang bagaimana menyelesaikan perkara HAM?
Apakah penyelesaian secara kearifan lokal?
Atau penyelesaian di pengadilan.
Kan udah ada contoh Afrika Selatan.
Ini kan coba HAM yang ditanyain bagaimana akhirnya muncul kan.
Perkara perkara yang tidak layak dimunculkan.
Padahal bukan perkara HAM.
HAM itu kan batasannya hukumnya mengatakan genosid dan kejahatan berat.
Nah, bagaimana kelak penyelesaian tidak muncul itu?
Ini juga tambah ngawur lagi.
undang undangnya udah ada
malah undang undang orang baru nomor lima tahun dua ribu dua
Nah harusnya kan ini konsep yang 01 udah kami keluarkan itu.
Mungkin bukan begitu caranya.
Maka saya nggak ngajarkan.
Karena saya baru Senin uji disertasi di Unpad ya.
Ada yang menarik.
Orang perlu paham.
Nah, orang kaitkan HAM kemudian juga teroris.
Orang tidak pernah.
Kan ada pertanyaan pertama.
Sinkronisasi, kemudian harmonisasi.
Ada perbedaan undang-undang.
Nah, mereka nggak sadar.
Undang-undang dasar kita mengatakan pertahanan keamanan.
Pertahanan oleh TNI, keamanan oleh polisi.
Ada undang undang TNI, ada undang polisi, ada undang teroris.
Mereka lupa ada hukum humaniter.
Kita pernah pengalaman.
Di situ ada partisipan, ada kombatan.
Teroris belum tentu teroris.
Kalau terjadi penembakan keras, siapa kewenangannya?
TNI atau polisi?
Karena itu akan pelanggaran terhadap hak.
Orang lupa itu yang akan terjadi.
Yang terjadi mah gampang, selesaikanlah.
Itu tidak nampak semua.
Jadi sebenarnya ini hiburan.
Saya bilang lebih ramai tadi, lebih garang di media sosial.
Akhirnya TV kan garing.
Ada yang lebih lucu lagi.
Memang jawaban ada yang tepat, kurang tepat.
Ya ada yang hoak, ada yang bohong, ada yang ngarang malah.
Itu kan nampak semuanya kan.
Bahwa visioner itu ke mana?
Arahnya akan untuk kontribusi terhadap bangsa.
Yang saya penasaran banyak sekali isu-isu sebenarnya yang ditunggu sama publik.
Misalnya Munir 98, Novel misalnya, gitu kan.
Itu kenapa tidak muncul?
Termasuk juga kalau misalnya korupsi, kenapa hak angket ada?
Sampai sejauh mana rongrongan terhadap KPK itu bisa dipastikan oleh keduanya tidak akan terjadi?
Itu kan kasus kasusnya.
Undang undangnya ada, regulasinya ada, implementasinya ada.
Bagaimana kontribusi nomor satu, nomor dua menyelesaikan Munir, menyelesaikan Trisakti, Semanggi, penculikan.
termasuk kalau mau g tiga puluh g tiga puluh s misalnya
G30 S Tidak hanya itu.
Kampungnya saya dengan kampungnya beliau kan pernah ada pertarungan perang bubat yang tidak pernah selesai.
Tapi mereka malah menunjukkan kampung beliau dengan saya ada kearifan lokal.
Itu diajarkan HAM itu ya.
Ada pengakuan, ada terjadi bahwa itu konsep.
Ada pengakuan, ada pemaafan, ya, ada penyelesaian, ada penggantian.
Itu bisa selesaikan.
Oh ya memang terjadi.
Kan saling nuduh.
Wiranto disebut, Pak Prabowo disebut.
Kita tidak akan pernah salah.
akhirnya digoreng goreng terus diimpit dia
Akhirnya garing kan tidak muncul di permukaan.
itu kenapa tidak muncul kalau menurut pak masyarakat
Saya juga bingung nomor satu, nomor dua.
Kok seperti cerdas cermat.
Artinya kita pikir tadinya ini akan jadi senjata pasangan A misalnya.
Pasangan 02 juga akan nanyain ini ke.
Enggak, dua-duanya enggak muncul.
Kan judulnya debat.
Kalau debat itu kan dialog minimal.
Ini kan bukan dialog.
Silaturahim akhirnya kan.
Lebih mengerikan lagi.
Coba kalau ketika debat itu kan tadi.
Ini begini nih, ini faktualnya gini.
Nah, kan keluar naturalnya.
Saya kalau jadi pemimpin akan saya selesaikan begini, kata 01.
Itu yang diharapkan kan.
Kan tidak, malah seperti maaf saya katakan nggak apa-apa lah, saya nggak takut.
Ya, jadi kayak anak kecil kan.
Coba kayak misalkan kita di SD musuh-musuhan.
Eh gini, eh gini.
Coba kayak kemarin.
Malah kalau saya jauh lagi kan memalukan.
Banyak istilah-istilah yang tepat muncul di situ.
Contoh sederhana misalkan.
Saya kritik kemarin.
Ya, penegak hukum tertinggi.
Masa bilang yang tertinggi mah Monas.
Kalau penegak hukumnya tertinggi Mahkamah Agung atau Mahkamah Agung, Jaksa Agung, polisian.
Nah ini kan jangan dikacaukan begitulah.
Satu yang pertama di awal.
Kan sebenarnya undang undangnya, peraturannya itu udah ada.
Saya pikir malah kalau pertanyaan sudah bocor.
Kan jawabannya udah ada.
Saya juga tidak dalam arti mengkritisi para calon.
Kenapa pertanyaannya seperti pertanyaan dosen sama mahasiswa?
Itu kan kalau jawabannya maksud saya.
Apa pertanyaan sangat umum?
Gini, gini, pertanyaan nomor satu contohnya.
Tidak sinkron, diharmonisasi.
Kan kalau anak hukum jawab.
kan ada undang undang nomor dua sembilan sebelas
Pembentukan perundang undangan harus sinkron.
Pasti ada asas asasnya.
Bpn udah ada.
Memang di bawah Kementerian Hukum.
Tanggung jawab pada presiden.
Kan jawabannya udah ada.
Kenapa itu para ahli hukumnya nggak ngasih tahu?
Terus yang kedua lagi.
Itu kan ada undang undang HAM.
Terus lebih parah lagi.
HAM sama penegakan hukum.
Akhirnya kan ribut.
Itu kan udah penyelesaian Gakumdu.
Yang bikin kan siapa?
Ini sekali lagi kalau materi substansinya sebenarnya ketika tanya itu ada.
Yang penting kontribusi bagi visioner ke depan penyelesaian.
Yang konkret implementasinya mana?
Tapi yang disayangkan juga kan kisi kisinya sudah diberikan.
Kalaupun pertanyaannya tidak terlalu tajam.
Paling tidak kan jawabannya disiapkan agar lebih memberikan nilai.
Itulah maka saya kritisi.
sekarang percuma dong undang undang host presenter entah itu apa
Imam Ira.
Kalau cuma bacain itu mah anak SMP saya juga bisa.
Harusnya kan hostnya bisa sekelas Vito dan kawan-kawan lain.
Saya sebut misalkan.
Intinya ini tanya dikejar kan.
Nah, seperti gini begini kejar kan enak.
Naturalnya, alaminya.
Leadershipnya itu keluar.
Nah sekarang kan sudah enak.
Karena kan ramai di media ada bacaan yang bawa gini, bawa gitu.
Kan harus lebih hafal.
Para ahli-ahli hukumnya di belakang.
Kalau pertanyaan ini normatifnya undang begini.
Nanti implementasinya gini, kontribusinya gini.
Coba akhirnya kan pada cerita di media.
Jadi kita ya ini hiburan saya bilang.
Kita berikan segmen satu ini khusus untuk Kang Asep.
Karena apa namanya seru juga kita dengarkan.
Kita akan mendengarkan tanggapan dari narasumber yang lain.
Tetaplah bersama kami di AFD Now.
Kami akan kembali.
Oke, kita akan bahas lebih jauh lagi.
Saya mau ke Pak Wahrudin dulu.
Dari aspek apakah ini mengedukasi calon pemilih.
Format debatnya dan masalah-masalah terkait dengan penyelenggaraan.
Ya, terima kasih.
Memang by design ya.
Kalau kita merujuk kepada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu.
Debat itu kan disebutkan sebagai bagian dari pendidikan politik ya.
Penyampaian visi dan misi gitu kan.
Terus debat itu juga bagian dari beberapa metode di dalam kampanye.
Ada dialog gitu kan, ada tatap muka, ada sosialisasi dan sebagainya.
Nah, jadi kalau kita melihatnya dari perspektif undang-undang.
Ya memang.
Desain semacam itu gitu kan.
Jadi bahwa misalkan apa namanya publik atau siapa pun puas atau tidak puas kan tentu relatif ya gitu kan.
Mungkin kalau bagi capres atau kandidat gitu atau KPU atau Bawaslu menganggap bahwa debat yang berlangsung kemarin itu sudah berlangsung sangat edukatif ya.
Sangat mendidik dan sebagainya gitu.
Dan saya juga tidak menutup mata memang banyak survei soal ini yang menunjukkan ketidakpuasan.
Tetapi kan itu masih relatif.
Nah, tapi kalau kita misalkan merujuk kepada undang-undang yang menjadi acuan kita, ya memang by design memang semacam itu gitu kan.
Model itulah model pendidikan politik, model demokrasi yang kita ingin kita anut.
Tetapi yang saya ingin harapkan memang.
Jadi dari debat itu, selain itu memang by design semacam itu.
Dalam konteks pendidikan politik ini ya itu.
Saya berharap bahwa.
Dari performan ya, penampilan para kandidat itu harus menjadi rujukan sebetulnya.
Harus menjadi referensi gitu kan bagi pemilih.
Di dalam misalkan nanti dia menentukan pilihan pilihannya gitu.
Jadi itu sebetulnya yang diharapkan dari debat itu gitu.
Karena apa namanya metode kampanye yang lain ya, misalkan dialog tatap muka, sosialisasi dan sebagainya itu selama ini kan tidak memuaskan publik.
Dan publik tidak begitu tahu sebetulnya performa capres dan cawapres itu seperti apa gitu kan.
Nah, dengan debat seperti itu secara telanjang mata kan kelihatan gitu kan.
Personal kualitas calon calon pemimpin kita ya semacam itu.
Orang mempertanyakan gini, ini karena debatnya akhirnya mereka, ini format debatnya, kisi-kisi yang diberikan, akhirnya mereka tampil seperti itu.
Atau ini udah benar, merekanya aja yang nggak tepat.
Ya, saya kira itu kompleksitas itu sangat mempengaruhi gitu kan dari desain debatnya gitu kan.
Bagaimana mekanisme cara panelis menyampaikan.
Apa namanya juga pertanyaan-pertanyaannya.
Moderator juga saya kira juga punya fungsi semacam itu.
Karena moderator kan dibatasi, misalnya dia tidak bisa mengejar pertanyaan itu.
Jadi pertanyaan itu saya lihat berakhir hanya draw aja gitu kan.
Endingnya kan nggak ketahuan gitu.
Pak Warudin menilai draw ya kemarin ya?
Ya draw dari situ karena ketika misalkan salah satu pihak mengatakan bahwa korupsi itu penyelesaiannya harus naikkan gaji.
Sementara misalkan pihak yang lain itu penyelesaiannya misalkan menaik apa.
Meningkatkan pengawasan internal.
Lalu setelah itu apa?
Nah, itu nggak dikejar gitu.
Jadi saya kira ada soal desain juga yang semacam ini.
Tapi saya kira kita juga tidak bisa membungkiri bahwa kalau kita anggap misalkan kandidat itu yang terbaik bagi bangsa kita.
Ya memang seperti itulah kualitas kita gitu kan.
Artinya debat itu memang mencerminkan wajah kita gitu kan.
Itu lebih menarik.
Melihat Asep berdebat daripada.
Panggungnya bisa rusak itu malah.
Ya kalau itu justru tidak sesuai dengan Aturan, aturan regulasi.
Jadi justru yang kita harapkan ya itulah penampilan performan calon-calon pemimpin kita.
Selama ini kan kesannya memang dikamuflasi dengan yang bicara itu lebih banyak.
Misalkan para pendukung, komentator dan sebagainya.
Memang menjadi rame, tapi itu tidak mencerminkan yang kita inginkan.
Kita kan ingin memilih pemimpin, bukan memilih komentator sebagai.
Kalau misalkan Kang Asep yang jadi apa?
Juru debat atau calon presiden mungkin cerita jadi lain lagi gitu kan.
Kita sebelum kita ke Mas Silih dan Kang Acep, kita saksikan petikan debat kemarin.
Yang satu ini akan kita komentari nanti.
Kita tahu korupsi adalah kejahatan yang luar biasa.
Bahkan Pak Prabowo pernah mengatakan bahwa
Korupsi di Indonesia sudah stadium 4.
Meskipun ini saya nggak setuju.
Saya enggak setuju.
Tapi menurut ICW, ini menurut ICW.
Partai yang Bapak pimpin termasuk yang paling banyak mencalonkan mantan koruptor atau mantan napi korupsi.
Yang saya tahu, caleg itu yang tanda tangan adalah ketua umumnya.
Berarti Pak Prabowo yang tanda tangan.
Bagaimana Bapak menjelaskan mengenai ini?
Itu mungkin ICW, tapi saya sendiri belum dapat itu laporan itu.
Ya, dan benar-benar itu juga saya kira sangat subjektif.
Ya, saya tidak setuju itu.
Saya seleksi caleg-caleg tersebut.
Kalau ada bukti juga silakan laporkan kepada kami gitu.
Saya jamin Partai Gerindra akan melawan korupsi sampai ke akar-akarnya.
Kalau ada anggota Gerindra yang korupsi, saya.
Yang akan masukin ke penjara sendiri.
Apakah waktunya sudah selesai untuk bertanya, untuk memberikan tanggapan?
Kita tahan, kita boleh tepuk tangan dulu waktunya Inggris. Jadi,
Waktunya di freeze, ditahan dulu.
Ditahan dulu. Pak Jokowi silahkan lanjut.
Jadi saya tidak.
Saya tidak menuduh partai Bapak korupsi.
Ini mantan koruptor, mantan napi korupsi yang sudah. Ya.
Waktunya habis, Pak.
Saya kira kita pelajari dan begini.
Ini kan demokrasi, Pak.
Kita umumkan aja ke rakyat.
Kalau rakyat tidak mau milih ya nggak akan dipilih.
Yang jelas, Pak.
Kalau kasus itu sudah melalui proses.
Dia sudah dihukum atau.
Dan kalau memang hukum mengizinkan.
Kalau dia masih dianggap masih bisa.
Dan rakyat menghendaki dia.
Karena dia punya kelebihan-kelebihan lain.
Mungkin korupsinya juga nggak seberapa.
Mungkin dia kena.
Mungkin dia begini.
Kalau curi ayam benar, itu salah.
Tapi kalau merugikan rakyat triliunan.
Itu saya kira yang harus kita habiskan di Indonesia ini.
Ini adalah petikan debat di akhir-akhir ketika pasangan calon saling bertanya.
Saya tidak mau berpanjang-panjang.
Saya berikan langsung ke Kang Acep.
Kang Acep barangkali bisa menanggapi. Silakan.
Tapi saya ingin menyambung tadi yang disampaikan oleh Kang Asep.
Dengan Pak Khairudin barusan.
Bahwa ya tadi sampaikan bahwa itulah hukum.
Itulah apa namanya HAM.
Itulah apa namanya persoalan korupsi.
Dalam tafsir presiden kita.
Dalam saksi calon presiden kita.
Barangkali karena itulah.
Maka penegakan hukum di sini nggak pernah benar gitu.
Karena tafsirnya juga begitu.
Jadi barangkali karena begitulah pendidikannya itu. Gitu.
Kalau ini disebut sebagai pendidikan politik.
Ya itulah yang diajarkan kepada rakyat tentang pendidikan politik itu.
Jadi apa yang kita harapkan di dalam peristiwa itu?
Paling enggak kata Kang Asep tadi kita mendapatkan tontonan lah kemarin gitu ya.
Kalau dari sisi
Tuntunan ya, yang jelas nggak ada tuntunan.
Nah, sekarang kita kembalikan pada cuplikan tadi.
Saya pikir Pak Prabowo itu tinggal menjawab.
Kalau begitu Pak Jokowi juga harus pecat tuh Pak Yasona.
Karena beliau juga dulu yang mendukung bahwa mantan koruptor itu harus.
Bisa dicalonkan kan.
Nah, artinya apa? Artinya kan sama aja dua-dua ini gitu loh.
Jadi apa namanya, dan pertanyaan ini menurut saya.
Pertanyaan Pak Jokowi kepada Pak Prabowo ini.
Langsung atau tidak langsung menurut saya ini pertanyaan yang tidak diperkenankan oleh KPU.
Karena dia menyerang ke pribadi.
Tapi kenapa pertanyaan itu muncul?
Karena debat ini secara semiotik.
Itu pribadi ya, karena itu kan kebijakan sebenarnya.
Itu kan Prabowo sebagai ketua umum partai.
Bukan nggak nanyain keluarganya kan?
Dan lain-lain. Di situ kemudian letak.
Saya pikir itu nggak boleh itu ditanyakan kalau acuannya KPU itu.
Nah, tapi kenapa pertanyaan itu muncul?
Karena debat ini oleh para pemburu menurut saya.
Saya tadi membuat sebuah amsal bahwa.
HAM, kemudian koruptor, hukum itu kan narasi besar ya.
Itu harimau lah ya, atau itu gajah gitu kan.
Yang dilepas itu oleh diskusi ini.
Oleh debat, wacana debat itu atau oleh acara debat itu.
Untuk di atas itu.
Si harimau itu ditangkap gitu loh.
Tapi ini para pemburu ini.
Itu tidak menggunakan membunuh harimau itu dengan senapan angin gitu loh.
Jadi nggak dapet gitu.
Jadi nggak dapat.
Jadi pertanyaan itu kemudian muncul ya.
Jadi alih-alih membunuh harimaunya.
Mereka kemudian saling bunuh gitu loh.
Jadi makanya kemudian diserang pribadi.
Lalu kenapa begitu?
Karena memang dalam kepala para calon wakil presiden ini.
Yang disasar memang suara.
Target suara saja gitu ya.
Tidak ada yang substansial.
Tidak ada yang paradigmatik di dalam perdebatan itu.
Kepala pikiran ini terfokus kepada.
Bagaimana ceruk-ceruk suara pemilih itu dapat diraih.
Dengan apa yang saya tanyakan gitu loh.
Kalau begitu bunyinya, Mas Silih, apa?
Apa jadinya kemudian?
Nilai mereka di mata calon pemilih.
Bagaimana branding mereka setelah debat?
Tapi nanti dijawabnya kami akan kembali setelah ini.
Untuk mendengarkan jawaban dari Silly Agung.
Kan di segmen kedua kalau nggak salah.
Pak Jokowi seperti tanggapan di media dan sosial media.
Seperti terpancing emosinya.
Bahkan ada pengamat yang mengatakan bahwa.
Pak Jokowi agak sedikit emosional.
Mungkin pertanyaan yang disampaikan oleh.
Sandi yang menjadi trigger soal persekusi dan lain sebagainya.
Terus juga banyak orang yang mengomentari tentang.
Kiai Ma'ruf yang lebih kenapa lebih banyak diam.
Saya mendukung sepenuhnya pertanyaan.
Ya itu kan nggak usah diomongin, pastilah mendukung.
Terus juga cerita soal bagaimana Pak Prabowo.
Yang jarang-jarang sih kita lihat.
Sandi. Itu semua adalah potret.
Yang kita lihat kemarin, tapi dari sisi branding sekali lagi.
Kalau orang banyak mengkritisi.
Format dan kontennya.
Apakah itu berpengaruh buat
Iya, sebetulnya justru di situ pengaruhnya.
Kan kita sering bicara kalau debat itu kontennya yang diperhatikan gitu.
Betul, betul.
Harus bermutu, harus berkualitas gitu ya, serius lah gitu.
Sebetulnya debat pertama itu justru konteks yang diperhatikan.
Posisi kita sebagai apa nih?
Karena kan debat itu bukan mengalah.
Tapi kan memenangkan hati pemilih nih.
Bisa jadi timnya pada bilang nih.
Pemilih kita kebanyakan.
Demen yang garing-garing nih.
Ya udah kita garing aja dulu nih.
Kan itu tuh yang kita nggak perhatikan.
Sehingga dia mengambil pemilih.
Dengan ceruk pasar yang gede gitu ya.
Yang demennya tuh ya cerita ya pura-pura blo'on.
Pura-pura nggak paham gitu.
Itu yang pertama.
yang kedua sih
Bisa saja ini by design.
Bukan hanya semata-mata karena nggak menguasai.
Aplikasinya yang nggak terlalu.
Aplikasinya yang harusnya garang tadi.
Jadi garing tuh.
Nah, itu aja tuh yang kemudian digarap.
Karena sebetulnya memang.
Di debat pertama gitu ya.
Itu memang harus sebanyak mungkin untuk.
Konteksnya diperhatikan tuh.
Isinya sih hampir nggak ada.
Hampir di semua.
Kalau kita lihat debat gitu ya.
Apa Trump terakhir.
Trump itu debat awal.
Itu cuma isinya marah-marah doang.
Tentang imigran yang ke mana-mana gitu.
Bahkan pertanyaannya apa.
Jawabannya tetap itu aja gitu.
Jadi konteksnya nih.
Orang kemudian mulai menjadi.
Target market terbesarnya.
Iya, bisa jadi kesel.
Kalau tertarik sih.
Enggak gitu ya.
Ini ada apa sih sebetulnya gitu.
Nah, pengulangan-pengulangan itu.
Yang harusnya dilakukan.
Menyasar target tertentu.
Jadi mereka kemudian.
Menggunakan topeng itu.
Menggunakan topeng itu.
Tidak menangkap topengnya.
Saya tidak menanggap ada kepura-puraan.
Gesturnya di situ.
Kalau ini by design.
Ada yang by design.
Misalnya melihat teks gitu loh.
Atau orang menuduh.
Sandi cium tangan.
Seperti itu kan.
Intonasi yang ditinggikan.
Dan seterusnya gitu loh.
Cuma pada sebatas itu saja.
Tapi pada substansi itu.
Saya tidak melihat tuh ya.
Ada kekurangan-kekurangan itu.
Jadi ini memang.
Materinya yang kurang.
Yang lemah gitu kan.
Karena ada kisi-kisi gitu.
Debat ini ada 6 sesi ya.
Tapi menurut saya cuma ada dua sesi.
Semua ke situ gitu loh.
Ke dalam fisik itu dipatok gitu loh.
Bahkan ada yang baca.
ada yang baca kalau nggak salah
Kita lihat semua itu kan.
Ada yang baca gitu loh.
Kemudian yang tidak baca juga sebetulnya sumbernya ke teks itu kan.
Jadi dia terpaku di situ gitu loh.
Apa yang salah dengan itu?
Yang salah dengan.
Kisi-kisi diberikan kan bisa saja.
Ya anak akhirnya bisa mengerjakan ujian dengan baik karena kisi-kisinya dikasih kan.
Ya itu salahnya di situ.
Ini kan calon pemimpin loh.
Jadi harusnya bukan KPU yang ngasih kisi-kisi, tapi presiden ngasih tahu ke semua calonnya.
Kan begitu gitu loh ya.
Ini kok dibalik calon presiden dikasih tahu gitu loh. Ya.
Kan tadi pendidikan.
Begini nih gitu loh ya.
Kalaupun ada candaan-candaan, ada humor yang berkualitas dong.

Soal hukum, makanya soal hukum. Ada topik-topiknya.
Jadi kalau hukuman itu kan di kalangan kami ya legalitas.
Jawabannya harus pasti, barang hukum itu nggak boleh ngarang kan.
Jadi kalau mau korupsi ya ini aturannya.
Cuma jadi masalah apa?
Kalau kita bikin tesis, skripsi, kan ini masalahnya.
Kesimpulannya apa? Sarannya apa?
Sisa tadi kan harus konkret, implementasi.
itu harus jadi implementasi apa nggak
Istilahnya kontribusinya apa nanti kelak.
Dari 01 pun 02 nampak.
tapi yang menarik itu apa
Contohnya terlepas apa pun.
Saya agak senang tuh ke Pak Kiai Ma'ruf Amin ketika ngomong teroris.
Nah, supaya kan kalau mereka menyimpang ke jalan yang lurus.
Sirotol mustaqim gitu.
Kan kita di Islam dikenal Imam Syafi'i, Imam Hambali.
Jangan sampai ke Imam Samudra.
Kenapa nggak gitu?
Biar rame sekalian gitu kan.
Ramai tapi berkualitas.
Berkualitas, tapi kan sindiran kena.
Atau gini, yang terakhir tuh.
Benar, terlepas orang berbeda.
Saya lebih setuju yang pertama bagaimana supaya ada keteduhan.
Nah, saya berharap di situ misalkan gini Pak Jokowi.
Kalau saya menang, Anda ini seorang jenderal, seorang ganteng, bantulah saya.
Karena keteduhan.
Nanti kayak nunggahin.
Ya, saya tunggu undangannya Pak Prabowo entah sampai khutbah nikah atau saksi nikah.
Kan mungkin suasana jadi enak.
Bisa secair itu nggak Pak Fahrudin sebelum lebih jauh?
Yang kedua, misalkan juga kalau Pak Prabowo menang misalkan.
Pak Jokowi kalau saya jadi presiden, tolonglah Anda bantu.
Teori itu laksanakan.
Sandiaga juga mungkin sama.
Saling saling menyahut begitu.
Kan mungkin rasa cair gitu.
Kan bukan walaupun.
Ada sindir-sindiran dikit.
Tapi kena gitu kan.
Kalau soal tadi bisa nggak cair misalkan ya.
Kalau secara karakter kan nggak mudah gitu kan.
Mengubah seseorang yang sudah punya pakem yang semacam itu.
Kecuali saya lihat misalkan kalau Sandi memungkinkan kan.
Kalau orang yang mau bisa mencari.
Tapi sebetulnya dengan bantuan konsultan politik.
Mestinya bisa mencairkan suasana.
Tapi mungkin boleh nggak itu?
Karena pertanyaan terakhir itu, Fit.
Segmen terakhir itu.
Bikin bagaimana menyapa pihak lawan.
Jadi Bapak istilahnya mengagumi atau apa?
Jadi bukan pertanyaan kan.
Tapi kan dua-duanya akhirnya.
Pertama kelihatan nampak emosional.
Kedua juga akhirnya tidak nyampe.
Walaupun terakhir ujungnya dengan salaman.
Tapi kan dengan entah bahasa basi.
Dengan kalimat untuk saling membantu.
Itu kan mungkin kita juga.
Oh, musyawarah persatuan tuh ada di antara mereka.
Terlepas yang dipertontonkan di atas.
Tapi topeng dan original disatukan kan juga bagus juga gitu.
Saya sedikit mau menanggapi ini.
Ini ada masalah yang.
Sebenarnya juga agak serius.
Kan kalau kita anggap moderator itu.
Sebagai orang yang punya decision making.
Di dalam forum itu.
Kan sebenarnya sudah diminta.
Untuk memberikan apresiasi ya.
Tetapi itu nggak dilakukan.
Sama ketika menyinggung soal pribadi.
Itu kan nggak dilakukan.
Nah, saya pikir.
Ke depan ini ya.
Mestinya kalau memang ada yang melanggar aturan semacam itu.
Moderatornya harus tegas.
Iya, harus tegas.
Atau ada peringatan.
Sudah di ini.
Kok dia nggak melakukan itu?
Kan harus ada konsekuensinya.
Tapi ada yang diulang-ulang tuh moderator juga.
Peraturan itu dibacain lagi.
Baca itu kan di awal aja.
Nggak usah diulang ulang.
Habisin waktu itu.
Sampaikan pada para moderator.
Juga. CNN masih tonton juga.
Izinkan saya berbagi juga.
Menjadi moderator di event semacam ini.
Di Indonesia itu sulit.
Karena kita dibatasi oleh banyak hal.
Kalau misalnya kita sedikit menyimpang saja.
Itu tim paslon bisa marah.
Kalau tim paslon marah.
Itu sosial media yang mendukung tim paslon.
Pasti akan marah.
Karena sejak awal ada ketakutan kan.
Total kalimat kan.
Jangan mempermalukan kan.
Padahal yang diuji tadi kan.
Originalitas kepemimpinan kan.
Yang nampak tuh pemimpin kita harus bagaimana.
Kalau sekarang dibatasi.
sejak awal ya kalau seluruh seluruh sinatur rahmi
Nggak usah ada debat dong judulnya.
Sebetulnya sih moderator udah nyuruh ya.
Untuk memberikan kalimat.
Kalimat-kalimat yang sejuk gitu kan.
Kan beberapa kali diomongin.
Yang mengapresiasi yang lain gitu.
Tapi malah nggak keluar juga gitu loh.
Nggak keluar juga.
Kita lanjutkan nanti.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Konsekuensi dari siaran live.
Jadi kita harus break dulu.
Silakan Mas Silly nanti ditanggapi Kang Acep.
Iya, jadi sebetulnya kan kalau.
Kalau kita bicara mereka harus genuine.
Itu kan ada tugas yang diberikan oleh tim debat nih di belakangnya.
Harusnya kita bahas tuh siapa di belakang mereka nih berdua.
Tim debat ini kan memang mereka.
Kan tugas yang terjadi ini.
Bocorannya adalah tim debat 01 bilang pokoknya gimana caranya.
Bikin 02 marah.
Nah, yang 02 dibilangin,
Pokoknya gimana caranya asal nggak marah aja udah bagus.
Kan itu yang terjadi. Jadi.
Jadi yang satu mencoba ofensif gitu ya.
Yang satu defensif.
Yang satu defensif.
Itu kelihatan nih.
Itu kelihatan banget.
Karena itu mungkin pertanyaan soal novel misalnya.
Atau hak angket itu nggak keluar.
Jadi nggak keluar.
Karena dia fokusnya adalah gimana nih caranya biar
Karena kalau dia mancing bisa-bisa itu jadi bumerang ya.
Dia lebih marah daripada Jokowi.
Tapi yang menarik di 01 itu.
Dia defensif dengan cara ofensif.
Dengan cara menyerang sejak awal.
Sun Tzu banget ya. Iya, ketika.
Ketika bicara soal HAM masa lalu.
Kita sudah tahu tujuannya ke mana kan?
Jadi sudah kena tuh.
Kemudian itu sebabnya mungkin hal-hal yang substansial itu nggak muncul.
Karena sudah kena oleh itu.
Yang kedua tadi.
Kenapa moderator sudah bicara bla bla bla gitu kan?
Ini nggak muncul juga gitu loh.
Karena menurut saya itu nggak ada dalam kisi-kisi gitu.
Kemudian terlalu banyak yang beban dari luar panggung gitu loh.
Tadi masalah HAM ya.
Mas Alhab itu kan akan diincar.
Misalnya Novel Baswedan itu kan pasti akan di.
Itu beban dari luar panggung tuh.
Kemudian apa namanya?
Ya HAM, korupsi dan lain-lain.
Itu sudah ada.
Makanya kemudian setiap pertanyaan itu dijawab misalnya oleh
Jangan menuduh dong gitu loh.
Ini kan negara hukum.
Pada saat pernyataan pertama itu oke.
Tapi ketika diulang-ulang.
Itu kayak jadi defensif.
Jadi defensif gitu loh.
Karena seolah-olah di luar panggung itu.
Saya dituduh terus gitu.
Itu beban itu.
Kemudian tadi kenapa itu nggak keluar tuh?
Ini juga dibawa dari luar panggung.
Ini karena desain dari tim itu.
Nggak ada itu tuh ya.
Maka tidak ada di dalam pikiran.
Misalnya, yang lupa nyimpen.
Tapi pikiran itu ke mana-mana nggak akan dapat.
Jadi mata pikiran kita itu di.
Tindakan kita diarahkan oleh pikiran kita gitu loh.
Udah di program ya.
Jadi nggak masuk tuh.
Itu sebabnya pada tindakan berikutnya.
Pak Jokowi itu yang keluar dari kursi merangkul duluan.
Saya melihat itu agak terkejut.
Oh iya ya, saya belum apresiasi nih.
Gimana sih kalau dalam tataran branding?
Dan branding itu kan harus sesuai dengan kultur ya.
Kultur Indonesia itu.
Memberikan apresiasi kepada musuh itu seperti menjatuhkan.
Harga jual kita di mata pemilih atau gimana sih, Mas Silih?
Itu yang menarik.
Dalam kultur politik kita itu ada semacam anggapan bahwa presiden itu adalah raja.
Pemimpin itu adalah raja.
Dalam kultur politik kerajaan.
Raja itu harus berjarak.
Sehingga, nah itu yang sering dilakukan yang terjadi.
Apa pun yang diomongin nggak perlu.
Pasti dia akan.
Makanya kan sebetulnya terbukti kalau kita ngelihat di media sosial gitu ya.
Ya kalau dia 01.
Udah pasti benar gitu.
Kalau dia 02 mau 02 salah seperti apa pun.
Udah pasti benar.
Jadi itu yang terjadi.
Nah, kita nggak pernah melihat dari sisi itu kan bahwa 01.
Dan 02 itu berperan sebagai raja nih.
Pura-pura on dikit nggak apa-apa lah gitu ya.
pura pura nggak tahu nggak apa apa lah
Di bawahnya pasti terjadi itu.
Cuman memang yang kita nggak tahu adalah.
Itu malah kemudian menyebabkan brandingnya menjadi turun.
Pemilih non yang belum menentukan.
Yang belum memutuskan.
Jadi bisa jadi ini kalau kemarin di survei gitu.
Jumlah partisipasi pemilih itu malah turun.
Karena kebetulan sebelum debat pagi-pagi saya ketemu sama anak-anak milenial gitu.
Ketika saya tanyain gimana ntar malam ada debat gitu.
Orang-orang tua itu kenapa baperan sih cuma milih presiden?
Itu kan simpel banget. Itu quote yang
Bagus tuh, quote yang bagus.
Saya mikir kan anak-anak gitu ya.
Anak milenial pemilih pertama gitu kan harusnya nonton debat.
Sebagai edukasi tadi kan.
Begini, kalau itu kan stand up milenial kan.
Ini saya up kolonial.
Kan yang rame itu kalau di media sosial kan lebih rame di media sosial kan.
Malah lebih cerdas loh.
Bagaimana kasus Novel, kasus kasus yang dikemukakan di judul itu.
Tapi kan yang kemarin tadi kan nggak menarik kan.
Jadi baperan akhirnya kan.
Padahal sebenarnya masyarakat membutuhkan gimana solusi dari anda 0102 yang kita harapkan.
Akhirnya milenial juga.
Karena sudah tahu.
Tapi ujungnya kan baperan kan tadi kan.
Kadang mungkin emosi yang tersimpan di sini nggak keluar.
Tapi lama-lama keluar kan.
Contoh yang sekarang sudah ramai dibahas.
Kan Jokowi nggak pernah tangan gini.
Bagi orang Sunda, orang Jawa, begitu kata telunjuk ini muncul.
Kang Acep lebih tahu lah.
Itu pasti apa artinya.
Tapi dia menunjuk kemarin ya?
Kalimatnya coba diulang dibuka.
Itu bapak yang tanda tangan gitu.
Gini-gini kan itu berkali-kali.
Saya kira kan di etnis, beberapa etnis yang saya tahu misalnya Jawa pun Sunda.
Itu kan.
Saya rasa itu juga umum buat orang Indonesia sih sebenarnya.
Tapi kan bagi etnis Jawa mah.
silahkan dikonsultasi saya tahu salah
Kalau di etis kami berdua minimal itu nggak boleh.
Itu apalagi begini itu nggak boleh.
Kecuali kalau dosen lagi ngajar.
Tapi kalau sedang berbicara.
Oh, bisa di.
Iya, ini nunjuk hidung gitu ya.
Jadi artinya dari hasil survei kecil-kecilan sendiri.
Sebenarnya debat ini nggak terlalu menarik buat milenial.
Nggak terlalu menarik.
Jadi ini memang kayaknya memang debat.
Katakanlah kita ngelihat para ininya tim debat di belakangnya adalah mereka yang cerdas-cerdas gitu ya.
Karena kan memang setidaknya secara akademis kan yang di belakangnya itu profesor dokter gitu ya.
Mereka sedang ngambil nih market yang paling pinggir nih.
Bukan anak-anak milenial.
Itu banyak.
Yang nggak begitu cerdas.
45% gitu. Tapi kalau bilang cerdas harusnya kan.
Kembali ke konten ya.
Ketika pertanyaan ini kan pasti jawabannya ini normanya.
Nanti ujungnya belakang mau ngelawak kayak mau menghibur kayak mau membantah.
Harusnya ada kan?
Jadi kontennya dijawab dulu itu kan gampang.
Karena udah keluar kisi-kisinya kan.
Bukan kisi-kisi ini pertanyaan ini kan.
kalau pertanyaan dua puluh
Belakangnya kalau misalnya ini 1 menit, 2 menitnya kita bercanda atau kita menjatuhkan lawan gitu kan.
Harusnya gitu kan.
Ini dua belah pihak itu kan tadi.
Ya tadi katakan profesor, doktor, atau mungkin ada provokatornya juga.
Nggak tahu di situ.
Tapi kalau nggak provokator malah baper kan.
Saya menduga bahwa mungkin ini persoalannya justru di kisi-kisi gitu loh.
Ya. Jadi Bukan kisi-kisi, udah pertanyaan 20.
Pertanyaan ya.
Bocoran itulah ya.
Karena itu yang mematok pikiran gitu loh. Ya.
Jadi nggak berkembang gitu loh.
Jadi nggak bisa improvisasinya itu juga keluarnya kaku gitu loh.
Seolah olah kalau keluar dari kisi-kisi dari pertanyaan itu ya, dari jawaban yang sudah disiapkan itu salah gitu loh.
Saya melihat seperti itu.
Jadi nggak relax, nggak enjoy gitu.
Jadi dia terikat oleh teks gitu loh.
Kalau justru dia nggak menguasai kisi-kisi, mungkin bisa lebih santai. Bisa lebih santai.
Walaupun nanti agak panik juga kalau pertanyaan yang nggak sesuai dengan persiapan dia kali gitu ya.
Ya, dan di situlah letak ujian seorang pemimpin. Calon pemimpin.
Tapi memang kesalahan terbesar tim, terutama tim debat 01 itu adalah meminta Jokowi untuk attacking.
02.
Karena kan basisnya Pak Jokowi kan Jawa banget gitu.
Bukan nature-nya Jokowi yang kita tahu.
Nature-nya dia tuh ya natural gitu ya, santai gitu.
Disuruh menjadi penyerang.
Wah, jadi berubah banget tuh gitu.
Saya nambahin sedikit ya tadi.
Menarik itu kalau debat ini dikaitkan dengan selain pendidikan politik soal partisipasi pemilih ya.
Karena kan gini.
Di tengah sorotan sejumlah pihak terhadap kinerja KPU gitu kan.
Sebetulnya ini debat ini itu pada satu sisi harus bisa meningkatkan ya.
Kualitas institusi KPU atau komisioner KPU.
Namun pada sisi lain juga harus bisa meningkatkan partisipasi pemilih.
Di tengah yang tadi saya bilang bahwa model kampanye yang lain.
Dialog, tatap muka dan sebagainya.
Itu dirasa jenuh sama masyarakat.
Jadi kalau misalkan debat ini tidak dikemas dengan baik.
Tidak ada evaluasi yang baik.
Ini bisa berisiko atau berdampak negatif terhadap tingkat partisipasi yang sudah dipatok itu. Oke.
Apa evaluasi yang bisa memperbaiki kualitas debat 2, 3, 4, dan 5 nanti?
Kami akan kembali menjumpai Anda setelah jeda untuk membahasnya.
Tetaplah bersama kami.
Memang harus ada evaluasi ya, harus ada evaluasi yang sangat serius lah, yang mendasar.
Catatan kritikal saya adalah ketika misalkan nanti merumuskan debat yang kedua.
KPU itu sebetulnya dituntut tidak hanya mendengarkan gitu kan masukan gitu atau bahkan mungkin katakanlah dalam tanda kutip intervensi dari partai politik.
Dia harus banyak mendengarkan sebetulnya pandangan pandangan pendapat publik gitu kan.
Di luar ini.
Partai politik dan tim kampanye.
Intinya karena apa?
Karena memang KPU ini kan kalau dihadapkan pada pilihan dia harus berpihak kepada, dalam konteks debatnya ya.
Harusnya kepada
Harusnya kepada publik gitu.
Bagaimana dia meramu.
Dan mereka punya kuasa untuk memaksa.
Punya kekuasaan gitu kan.
Kalau misalkan ini saya kira kenapa debat yang semacam ini sekalipun saya kira ini harus kita hargai ya, sudah bagus.
Tapi dalam rangka lebih memuaskan publik itu saya kira nggak cukup.
Saya kira KPU mulai berpikir bahwa ternyata publik itu menuntut lebih jauh lagi.
Lebih berkualitas lagi.
Beli menggigit lagi.
Dan juga penuh keterkejutan dari debat-debat selanjutnya.
Dari sisi konten, Kang Asep.
Saya kira konten harus tadi jangan pertanyaan.
Lebih baik kisi-kisi.
Jadi formatnya dirubah.
Tapi nanti akan sedikit diberi kebebasan lah kepada host presenternya.
Misalkan bagaimana boleh dia bertanya melebihi, tapi sudah ada aturannya dibatasi.
Ekonomi itu pertanyaan satu tapi A1 A minus sudah ada.
Jadi itu yang tidak bocor.
Mungkin akan sedikit kembang, akan sedikit.
Ada pendidikan politik supaya kalangan milenial tadi.
Oh, senang ternyata kalau berkelahi kaki-kaki sama aki-aki itu ada yang menariknya juga gitu.
Idenya ide milenial kan, bukan kolonial lagi.
Itu diciptakan bagaimana?
mungkin ya tergantung nanti kan host of percenternya yang membawakan
Karena formatnya sedikit berubah gitu kan.
Terus yang lebih penting lagi tadi kedudukan apa?
Para pendukung-pendukung gitu ya agak sedikit terdidik lah gitu kan.
Sekarang suka mengganggu kan.
Kita pengalaman di pilkada kan.
Bagaimana yang dihadirkan di belakang itu lebih baik ya kalau nggak mak-mak misalkan ya.
Jangan misalkan yang para provokator.
Saya kan di belakang itu kelihatan nampak-nampak tim sukses yang selama ini suka bikin riweh.
Kata orang Sunda kan.
Nah itu supaya itu terjadi bagaimana pengaturan itu.
Jadi suasana kan memang pendidikan tapi ada hiburannya.
Tapi ada edukasinya di situ.
Dan diberi kebebasan kepada hostnya.
Kan dua orang saling mengatur, mengingatkan.
Saya kira janganlah ada kekhawatiran.
Wah, nanti terlanjur dan sebagainya. Keberpihakan.
Terjadi ribut misalkan kayak Jawa Barat yang pernah alami.
Udahlah, bagaimana diciptakan.
Keamanan banyak di situ.
Saya pikir ya rame rame dikit nggak apa-apa.
Tapi suasana kan menarik gitu.
Kan tadi kan tidak hanya tuntunan tapi ada tontonan gitu.
Oke, dari sisi paslon dan timnya.
Mas Silly dulu barangkali.
Jadi saya sih nggak setuju kalau itu mereka kolonial.
Lebih parah dari saya.
Jadi saya pikir berikutnya adalah mereka harus.
Debat itu bukan mengalahkan lawan.
Tapi memenangkan hati pemilih gitu ya. Menarik, itu menarik.
Pemilih terbanyak kan adalah milenial.
Udahlah, tim debat yang usianya udah kolonial tadi.
Agak mundur dikit gitu ya.
Masukin tuh tim-tim milenial yang anak-anak muda itu.
Sebagai tim debat gitu.
Sehingga munculnya itu memang sebagai sosok yang.
Sebagai sosok yang suka dengan.
Ya disukai sama milenial lah.
Dan kadang-kadang ide-ide dari
Bukan dari kolonial.
Ide-ide dari milenial itu nggak bisa.
Nggak bisa ditebak oleh para kolonial tadi.
Nggak linier ya.
Nggak linear itu.
Dan simpel kan.
Bahasa milenial itu kan bahasa receh.
Bagaimana membahasakan itu.
Ekonomi yang hukum yang berat-berat gitu.
Apalagi ini debat kedua ya. Bahasa gaul Lah itu. Bahasa kedua ya.
Itu mungkin akan lebih cair juga tuh debatnya.
Karena jangan berasumsi bahwa.
Seumuran bapak-bapak itu juga gitu ya.
Karena pemilih-pemilih muda juga akan melihat.
Ya, kalau berbicara visi ya.
Sebetulnya saya mengidealkan.
Keduanya berada pada titik nol.
Kemudian melihat ke depan.
Artinya di kubu satu.
Itu menurut saya nggak.
Terlalu mengekspos apa yang sudah dilakukan.
Karena itu kan masa lalu.
Yang akan itu apa gitu loh.
Janji juga menjadi penting gitu loh.
Indonesia maju itu kan ke depan.
Kok yang diceritakan malah masa lalu gitu loh ya.
Menurut saya itu tidak lewat.
Jadi kan program 5 tahun sebelumnya.
Bagaimana dia terbukti atau tidak.
Publik juga tahu gitu loh ya.
Nah, ke depan itu seperti apa?
Jadi menurut saya di kubu kosong.
01 ya. 01 ya. 01.
Itu menurut saya.
Harus membuat narasi narasi yang visioner ke depan.
Apa janjinya dan seterusnya dan seterusnya gitu loh.
Kemudian di
Ini kan belum ya.
Belum ada.
Kalau ini membuat narasi.
Menurut saya ini harus membuat semacam puisi yang.
Yang kontra narasi ya.
Dia membuat puisi yang kemasan gagasan yang indah.
Yang estetik gitu ya.
Tidak pamflet gitu loh.
Puisinya bukan puisi
Membayangkan.
Ya, terus silakan.
Harus beda kan? Iya.
Ingin tampil beda kan.
Jadi sastrawi begitu ya kira-kira.
Iya, itu bahasa mbak ini ya.
Artinya gagasan yang indah.
Tapi kemudian dikemas sedemikian rupa.
Sehingga publik juga memahami gitu loh. Ya.
Dan dia tidak perlu pamflet gitu.
Tidak perlu melakukan kritik yang begitu.
Menyerang terhadap 01.
Toh ini sama-sama kita akan membangun ke depan gitu loh ya.
Jadi itu yang menurut saya perlu dilakukan.
Yang sekarang ini terjadi adalah.
Ini menurut saya tidak membuat narasi.
Buat drama gitu loh ya. 02? 02.
Itu membuat orkestrasi atau musikalisasi puisi gitu loh.
Jadi terlalu rame nih ininya gitu loh.
Tapi substansinya nggak dapat. Baik.
Bapak, sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Harusnya masing-masing punya waktu 15 menit untuk berbicara.
Tapi apalah daya.
Waktu kita cuma 1 jam.
Setelah ini kan Anda bisa menyaksikan viral.
Tapi minggu depan kita akan lanjutkan AFD Now dengan narasumber dan topik lainnya.
Terima kasih dan selamat malam.